Irak berkoordinasi dengan organisasi Bulan Sabit Merah mengirim logistik untuk korban gempa.
Turkiye, dan Suriah. Tim berangkat pada Senin dini hari waktu setempat menggunakan dua pesawat. Gempa yang
Menewaskan lebih dari 2.000 orang tersebut membuat ratusan ribu warga kehilangan tempat tinggal.
Rusia yang dekat dengan Turki juga mengirimkan 4 pesawat yang penuh dengan tim penyelamat.
Anjing pelacak. Kementerian Darurat Rusia menambahkan 7 regu anjing penyelamat dan
Ratusan tenaga profesional serta peralatan diterjunkan untuk mencari korban. Rusia juga
Berjanji akan mengirimkan ambulans yang berkualitas ke Suriah dan Turki. Presiden
Turkiye Tayyip Erdogan mengatakan 45 negara berniat mengirimkan bantuan. Erdogan belum dapat memberikan
Informasi terkait jumlah korban tewas karena pencarian masih terus dilakukan. Uluslararası.
Bandara Internasional Istanbul untuk bergabung menjadi sukarelawan ke wilayah Turki yang
Porak-poranda akibat gempa. Pemerintah juga bergegas mengirimkan personel dan peralatan.
Untuk membantu upaya penyelamatan. Jumlah korban tewas akibat gempa di Turki dan Suriah masih terus
Bertambah. Pemerintah Turki menetapkan 7 hari berkabung nasional untuk menghormati keluarga yang berduka.